Sejahtera. Salam, namo buddhaya, salam kebajikan.
Yang saya hormati rekan-rekan media, wartawan, jurnalis di mana pun berada.
Baik yang hadir di Gedung Merah Putih maupun yang mengikuti dengan jalur kanal YouTube KPK.
Dan segenap anak bangsa di mana pun berada pada sore hari ini.
Perkenankan kami, pimpinan KPK dan segenap insan KPK.
Akan menyampaikan proses penanganan perkara dugaan tindak pidana korupsi.
Terkait dengan pembayaran tunjangan kinerja pegawai di lingkungan kementerian.
Energi dan Sumber Daya Mineral tahun 2020 sampai dengan tahun 2025.
Tentu ini menjadi keprihatinan kita semua karena di dalam kondisi kita yang baru saja selesai keluar dari pandemi COVID-19.
Bahkan kejadian ini pun masih dalam tahap COVID-19.
Karena itu kami akan sampaikan selengkapnya sebagai berikut.
dan kami akan mencoba untuk memperbaiki kemampuan kami untuk mencapai kemampuan kami
Dugaan tindak pidana korupsi terkait dengan pembayaran tunjangan kinerja pegawai di lingkungan Kementerian.
Energi dan Sumber Daya Mineral (SDM) tahun anggaran 2020 dan sampai.
Berawal dari informasi laporan masyarakat.
Dan kami pastikan setiap laporan masyarakat pasti akan ditindaklanjuti oleh KPK.
KPK bekerja keras bersama dengan para pihak yang antara lain dengan PPATK, BPKP, dan Kementerian Keuangan.
Sehingga dugaan tindak pidana korupsi terkait pembayaran tunjangan kinerja itu kita temukan.
Bukti permulaan yang cukup, karena itu kita lakukan penyidikan.
Dan berdasarkan hasil pemeriksaan.
Dan alat bukti yang ada.
Ada 10 orang yang kita mintain pertanggungjawaban sebagai tersangka.
Antara lain pertama PAG.
Pekerjaan sebagai subbagian pembendaharaan PPSPM di Kementerian SDM.
Yang kedua NHS, pejabat pembuat komitmen.
Yang ketiga LMS staf PPK.
Yang keempat adalah A.
Yang kelima adalah CHP.
Yang keenam HP PPK.
Yang ketujuh BA, yaitu operator SPM.
Yang kedelapan adalah H, penguji tagihan.
Yang kesembilan RA, yaitu PP ABK ABP.
Yang ke-10 adalah MPP.
Pelaksana verifikasi dan perekaman.
Akuntansi.
Dalam rangka kepentingan penyidikan.
KPK melakukan penahanan terhadap.
Untuk saat ini ya kita tahan 9 orang.
Dengan masa tahanan pertama 20 hari ke depan.
Terhitung 15 Juni sampai dengan 4 Juli 2022.
Yaitu pertama tersangka RA.
HP, PAG, NHS, BA, dan H.
Dilakukan penahanan.
Di rumah tahanan negara KPK Pomdam Jaya, Guntur.
Yang kedua tersangka CHP MF.
Dilakukan penahanan di rumah tahanan negara.
KPK di Gedung Merah Putih.
Selanjutnya tersangka LMS.
Dilakukan penahanan di rutan KPK.
Di Gedung Pusat Edukasi Anti Korupsi.
Sedangkan satu lagi tersangka lainnya.
Masih perlu dilakukan pemeriksaan.

Dan untuk itu.
KPK rumah sakit.
Termasuk juga dengan PB.
Ikatan Dokter Indonesia.
Kita sungguh-sungguh mengedepankan.
Menjunjung tinggi hak asasi manusia.
Kalau seandainya memungkinkan.
Untuk melakukan penahanan.
Tentu kita tunggu hasil pemeriksaan.
Dari rumah sakit maupun dari ID.
Adapun konstruksi perkaranya sebagai berikut.
Kementerian SDM merealisasikan pembayaran belanja pegawai berupa tindak tunjangan kinerja dengan total sebesar 221 miliar 924 juta 309 ulangi 938.176 rupiah.
Selama tahun 2020 sampai dengan 2022.
Selama periode tersebut, para pejabat perbendaharaan serta pegawai lainnya.
Di lingkungan bagian keuangan Direktorat Jenderal Mineral.
Yakni tersangka LMS dan kawan-kawan 10 orang lainnya.
Diduga telah melakukan manipulasi dan menerima pembayaran tunjangan kinerja.
Yang tidak sesuai dengan ketentuan hukum dan peraturan perundang-undangan.
Bahwa dalam proses.
Proses pengajuan anggarannya diduga tidak disertai dengan data dan dokumen pendukung.
Serta melakukan manipulasi, di antaranya melakukan pengkondisian daftar rekapitulasi pembayaran.
Dan daftar nominatif.
Di mana tersangka PAG meminta kepada tersangka LFS agar dana diolah untuk kita-kita dan aman.
Yang berikutnya, para pelaku menyisipkan nominal tertentu kepada 10 orang secara acak.
Di samping itu juga melakukan pembayaran secara ganda atau lebih kepada seorang atau 10 orang yang telah ditentukan.
Jadi ini adalah modus operandi dilakukan oleh para pelaku.
Sehingga dari jumlah tunjangan kinerja yang seharusnya dibayarkan.
Sebesar 1 miliar.
333.928.153.
Namun pada faktanya yang dibayarkan sebesar 29 miliar 3 juta rupiah 205.373.
Sehingga atas kejadian tersebut dan perbuatan para tersangka.
Telah terjadi.
Dan itu tadi konferensi pers yang disampaikan.
Oleh Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Firly Bahuri.
Tentang penanganan kasus korupsi pembayaran tunjangan kinerja di Kementerian SDM.
tahun anggaran dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh dua
Di mana ada 10 orang dari lingkungan Kementerian SDM.
Yang dijadikan tersangka oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan saat ini seluruhnya sudah ditahan oleh KPK.